Teleponan sama Gus Imin itu hampir tiap hari.
Hari ini belum, karena pasti sama-sama lagi sibuk.
Dan beliau pulang hari Senin kemarin ke Jombang.
Sudah, jadi saya tadi silaturahmi dengan Ketua Majelis Syuro PKS Bapak Habib Salim Segaf Al Jufri.
Silaturahmi ke sana. Pak Surya Paloh tidak sedang berada di Jakarta.
Ketua PKB juga sedang tidak berada di Jakarta.
Maka kami nggak mungkin berkeliling banyak.
Jadi harus langsung segera pulang ke rumah.
Non politik ini, Pak.
Pak Mahfud, pendapatnya sama rumah Pak Ganjar yang baru ini gimana, Pak?
Soal rumahnya bagus, tapi.
Saya dengan Pak Ganjar satu kabupaten.
Rumah saya dekat sini, tidak jauh.
Saya tetanggaan sama Pak Mahfud ternyata.
Sekarang satu kabupaten cuma beda desa.
Ini desa apa, Pak?
Fitrah kemanusiaan, jadi tidak ngomong politik.
Ngobrol silaturahmi.
Saya mau ke tempat beliau.
Yang open sini, beliau ke sini jadinya.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.